Seluruh manusia menyumbangkan sampah ke bumi setiap harinya.
Dan Indonesia menyandang gelar penyumbang sampah terbesar kedua di dunia.
Di Pulau Jawa sendiri,
Rata-rata dalam satu bulan menghasilkan sampah plastik sekitar 190 ribu ton.
Dan hanya 12%-nya saja yang bisa dikumpulkan untuk didaur ulang.
Sisanya berakhir di TPA.
Atau berserakan dan mencemari alam seperti laut, sungai, dan lingkungan sekitarnya.
Sampah kian hari kian menjadi masalah krusial bagi kita.
Namun penanganan dan pelayanannya sangatlah minim.
Di mana peran kita untuk menjaga dan melestarikan lingkungan?
Setidaknya, kita mengambil peran untuk memilah sampah-sampah kita.
Berpartisipasi dalam upaya menanggulangi masalah sampah di muka bumi.
Mulai dari hal kecil seperti memilah sampah.
TPS 3R hadir dan berupaya untuk meminimalisir sampah yang masuk ke TPA.
TPS 3R merupakan sistem pengolahan sampah dengan inovasi teknologi mesin pencacah sampah.
Dan pengayak kompos yang lebih efektif dan efisien.
Sampah organik diolah menjadi kompos dan pelet sampah.
Yang kemudian dimanfaatkan sebagai bahan bakar kompor.
Khusus rumah tangga dan menjadi sumber energi listrik.
Sementara sampah plastik diproses kembali agar bisa digunakan lagi.
dengan membuat sampah yang lebih efektif
Memilah sampah dan menerapkan sistem pengolahan sampah.
Kita telah berpartisipasi dalam upaya menyelamatkan lingkungan.
Demi generasi masa depan.